Kita punya rumah setelah menikah.
Mereka ini adalah.
Menyisihkan uang dari jerih payahnya.
Untuk kehidupan masa depan mereka.
Saya nggak peduli Bapak mau jual.
Ini ke Alam Sutra.
Alam gaib itu nggak ada urusan.
Sejak menikah pada 2000.
Pasangan Yeti dan Sukamto.
Belum memiliki rumah sendiri.
Saat ini mereka tinggal di rumah kontrakan.
Di kawasan Cipondoh.
Dengan biaya sewa 16 juta rupiah per tahun.
Keduanya tertarik promosi apartemen.
Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Yeti dan Sukamto pun membeli sebuah apartemen.
Berukuran 37 meter persegi.
Seharga hampir 300 juta rupiah.
Di Distrik 2 Meikarta.
Pembayaran dilakukan dengan kredit pemilikan apartemen.
Suami istri ini mencicil sebesar 5 juta rupiah.
Per bulan selama 5 tahun.
Tetapi hingga 2020.
Atau setahun menjelang cicilan mereka lunas.
Apartemen yang mereka dambakan.
Tak kunjung ada wujudnya.
Saat itu, Yeti dan Sukamto telah menyetorkan uang.
Lebih dari 280 juta rupiah.
Ketika berkunjung ke lokasi proyek,
Seorang staf penjualan Meikarta.
Menawarkan pasangan tersebut.
Pindah ke unit yang lebih besar.
Di Distrik 1.
Dengan iming-iming unitnya akan selesai.
pada pertengahan dua ribu dua puluh dua

mereka pun setuju untuk mencari rumah yang lebih besar di distrik satu

Namun, apartemen yang lebih besar.
Dan berlokasi di Distrik 1.
Tentu lebih mahal.
Yeti dan Sukamto akhirnya menambah kredit sebesar 499 juta rupiah.
Cicilan KPA mereka pun bertambah menjadi 7,7 juta rupiah per bulan.
Dan masa pinjaman bertambah selama 7 tahun.
Tetapi hingga akhir 2020.
Unit yang dijanjikan belum juga diserahkan oleh pengembang.
Kalau saya udah dapat serah terima.
Di situ saya kan bisa buka usaha.
Atau saya bisa jual lagi.
Saya bisa dapat keuntungannya gitu.
Saya dari awal pindah ke Distrik 1 aja.
Saya belum pernah dikasih lihat unitnya.
Belum pernah lihat unitnya tuh.
Sudah jadi berapa persen.
Sudah sampai di mana?
Pembangunannya saya nggak pernah lihat.
Karena setiap kali saya datang.
Dia selalu bilang belum bisa dilihat unitnya.
Untung tak dapat diraih, malang tak dapat ditolak.
Januari 2023, Yeti diberhentikan oleh perusahaan tempatnya bekerja.
Sementara penghasilan sang suami tidak cukup untuk membayar sewa rumah.
Kebutuhan sehari-hari, dan cicilan Meikarta.
Karena tak sanggup lagi mencicil KPA.
Yeti mengajukan restrukturisasi ke bank.
Awal Februari, Yeti mengajukan permohonan titip jual unit apartemen ke pengembang.
Salah satu klausul yang tertulis di dokumen menyatakan.
Yeti memberi hak eksklusif kepada tim sales Meikarta.
Untuk menjual atau menyewakan unit kepada pihak lain.
Pendapatan yang diperoleh akan diberikan kepada Yeti.
Setelah dipotong komisi, denda keterlambatan, hingga biaya perawatan.
Nah, dijanjikan kan setelah saya isi form.
Unit saya akan dihijaukan.
Baru bisa dilakukan penjualan oleh sales-salesnya Meikarta.
Dan dia juga bilang kalau sudah dapat pembeli.
Setuju nggak dengan harga berapa gitu.
Kondisi serupa menimpa William Hadiputro.
Sebelum menikah, ia memutuskan membeli satu unit apartemen 26 meter persegi di Meikarta.
Seharga 185 juta rupiah secara tunai.
Pengembang menjanjikan serah terima unit pada 2025.
Tetapi hingga Februari 2023, apartemennya di Distrik 2 tak kunjung berwujud.
Setelah sidang penundaan kewajiban pembayaran utang atau PKPU Meikarta pada akhir 2022.
Ia kembali dijanjikan unitnya diserah terimakan pada 2020.
Dan waktu itu saya masih single.
Dan saya berkonsultasi dengan calon istri saya.
Akhirnya kita ambil unit itu.
Dengan harapan kita punya rumah setelah menikah.
Yang selama ini dan sampai sekarang ini saya masih nebeng dengan orang tua saya.
Penyerahan yang terus tertunda membuat sekelompok pembeli apartemen.
Meikarta yang tergabung dalam komunitas konsumen peduli Meikarta menggelar unjuk rasa.
Di bank pemberi kredit dan DPR. Mereka menuntut pengembalian uang yang telah disetorkan. Namun, 18 orang anggota komunitas malah digugat oleh
Mahkota Sentosa Utama atau PT MSU. Para anggota komunitas
Dituntut 56 miliar rupiah dengan.
Tuduhan mencemarkan.
Selaku pengembang Meikarta dipegang oleh PT Lippo Cikarang yang memiliki kode emiten LPCK. Dalam
Rapat dengar pendapat umum dengan Komisi 6 DPR pada 13 Februari 2023, perwakilan PT MSU dan LPCK.
Yang ingin saya tanyakan di sini, Pak, Menyatakan telah mengajukan permohonan pencabutan tuntutan terhadap konsumen di
Pengadilan Jakarta Barat. Kemudian dalam PKP itu disebutkan bahwa kami harus Sehingga sampai dengan 2025 Hingga akhir 2022, pihak pengembang mengklaim baru melakukan serah terima 4.
Unit apartemen dari 18.000 unit yang dibeli para konsumen. PT Lippo Cikarang mengklaim telah
Menyuntikkan dana hingga 4,5 triliun rupiah ke PT MSU untuk penyelesaian proyek Meikarta.
Berdasarkan perhitungan di atas kertas, jumlah konsumen Meikarta saat ini 18.000 orang. Jika
Sejak 2017, setiap konsumen telah menyetor uang minimal 200 juta rupiah untuk pembelian apartemen.
Maka uang yang masuk kantong pengembang mencapai
Triliun rupiah. Berdasarkan perjanjian perdamaian atau homologasi yang disepakati
Pengembang dan konsumen pada 2020. Pihak pengembang akan menyerahkan unit apartemen kepada konsumen.
Paling lambat pada 2027. Pengembang juga akan membayar denda keterlambatan penyerahan unit.
Kepada konsumen. Di tahun 2000, pada saat terakhir deadline serah terima, Bapak akan menerima.
Menerima unit sebesar luas yang Bapak beli.
Dengan nilai yang sudah lebih tinggi pada saat itu dan Bapak.
Akan menerima denda keterlambatan kompensasi tadi sebesar maksimum 5%. Salah satu pembeli apartemen di Meikarta, Michael Chua, menginvestasikan uang
Lebih dari 1 miliar rupiah untuk membeli 5 unit apartemen di distrik 2 dan 3 Meikarta. Setelah
Pembayaran lunas pada 2020, apartemen belum berwujud. Seperti Yeti dan Sukamto ketika
Berkunjung ke lokasi proyek, ia juga ditawari untuk pindah distrik bila ingin segera mendapatkan unit.
Akhirnya 2020 akhir saya ditawarin untuk relokasi.
Untuk pindah distrik gitu ya? Yang dua.
Tiga kata dia tuh pasti udah bakal lama banget kan. Satu aja, iya.
Pindah, katanya dia janji 2021 akhir atau 2022 awal selesai.
Perjanjiannya seperti itu.
Iya, pertama salesnya bilangnya seperti itu.
Serah terima gitu.
Serah terima kata dia.
Dia ajak saya keliling juga, kata dia emang udah mau jadi kan.
Tapi selalu dijanji tahun depan, tahun depan, tahun depan.
Pengembang Meikarta menyatakan saat ini hanya akan membangun distrik 1 dan distrik 2 dari tiga distrik yang direncanakan sebelumnya.
Pengembang memberikan opsi pindah unit dan titip jual bagi konsumen yang menginginkan pengembalian uang.
Jadi unit-unit ini tetap diperjualbelikan melalui secondary market namanya ya.
Komunitas Peduli Konsumen Meikarta mengapresiasi langkah yang diterapkan oleh pengembang.
Tetapi mereka memberi catatan agar titip jual dilakukan dengan mempertimbangkan harga unit yang pantas serta batas waktu realisasi.
Di sisi lain, pengacara yang mendalami masalah hukum properti Muhammad Joni menilai ketiadaan unit merupakan hambatan utama dalam proses titip jual yang ditawarkan.
Kalau ada titip, ada jual, berarti barangnya udah ada. Apakah barangnya sudah ada?
Yang kedua, kalau titip barang, ya pasti ada ongkos.
Titipnya kena, jualnya juga kena.
Regulator bersama dengan dewan memberikan mandatori kepada presiden.
Buatlah perpres, selesaikan problematika ini secara out of the box.
Dan itu sebenarnya presidennya sudah pernah ada.
Kalau kita ingat Pergub DKI Jakarta tentang P3 SRS, itu kan sebenarnya bisa dilakukan. Meskipun.
Belum memenuhi pesanan belasan ribu konsumen, pengembang Meikarta masih menjual apartemen kepada konsumen baru.
Pihak pengembang mengklaim unit yang dijual kepada konsumen baru merupakan unit sisa di tower yang sedang dibangun.
Kalau kita jual sekarang, tadi saya bilang di kelompok keterbangunan fisik itu ada dua kelompok.
Yang pertama yang di atas 20% yang sudah tentunya ini banyak diminati oleh pemesan.
Biasanya orang beli unit yang ini yang di atas 20%.
Dan itu penyerahan unitnya.
sambat lambatnya desember dua ribu dua puluh lima
Sedangkan yang kedua, golongan yang kedua, itu yang keterbangunan di bawah 2% itu nggak kami pasarkan, Pak, kan gitu.
Yang kami pasarkan sisa-sisa unit yang masih ada di keterbangunan di atas 20%.
Dalam RDPU dengan Komisi 6 DPR, PT MSU mengklaim hingga saat ini
Pembangunan 28 tower dengan 7.600 unit apartemen hampir selesai.
Tower untuk 3.200 unit apartemen telah selesai struktur dan 9 tower.
Sedang tahap pondasi.
Ribuan unit apartemen akan diserahkan secara bertahap kepada konsumen hingga 2025.
Ini Republik Indonesia, bukan Republik.
Apartemen Meikarta dipasarkan sejak 2017.
Promosi pembangunan kota baru di daerah Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat tersebut dilakukan secara masif.
Berdasar data lembaga Nielsen, biaya iklan Meikarta sepanjang 2017 di berbagai platform media.
Mencapai sekitar 1,5 triliun rupiah.
Namun, target serah terima apartemen yang dijanjikan pada 2019 tak dapat dipenuhi pengembang.
Kasus suap perizinan juga menerpa Meikarta.
Pada 2019, mantan Bupati Kabupaten Bekasi Neneng Hasanah Yasin bersama mantan Kepala Dinas, mantan Sekda Jawa Barat, dan mantan Presiden Direktur Lippo Cikarang Billy Sindoro.
Divonis bersalah oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung dalam kasus suap perizinan Meikarta.
Dalam promosinya pada 2017, pengembang mengklaim Meikarta merupakan mega proyek dengan luas 2.200 hektar dan bernilai lebih dari 270 triliun rupiah.
Salah satu fasilitasnya adalah Central Park seluas 100 hektar.
Namun berdasarkan data Dinas Cipta Karya dan Tata Ruang Kabupaten Bekasi, luas lahan keseluruhan berdasarkan master plan atau dokumen tata ruang yang disetujui hanya sekitar 84,3 hektar.
Dengan jumlah bangunan sebanyak 53 tower.
Sementara itu, menurut keterangan pejabat di Dinas Perumahan Rakyat, Kawasan Permukiman dan Pertanahan Kabupaten Bekasi hingga Jumat 17 Februari 2022.
Pihaknya belum pernah memperoleh pengajuan pertelaan atau keterangan perincian untuk Meikarta.
Pertelaan harus diajukan untuk pembuatan akta pisah yang merupakan syarat terbitnya sertifikat hak milik satuan rumah susun bagi konsumen.
Walaupun pihak pengembang berjanji mematuhi putusan homologasi bahwa penyerahan unit dilakukan paling lambat pada 2025.
Sejumlah anggota Komisi 6 DPR mengusulkan pembentukan pansus untuk kasus Meikarta. Kadinya tapi di Meikarta begitu kan?
Ini Republik Indonesia, bukan Republik Lippo.
Gak ada yang bisa ngatur-ngatur republik ini.
Negara ini punya Republik Indonesia.
Agar ini terang benderang, ya, kita bikin pansus saja.
Urusan Meikarta ini terang benerang.
Saat ini Perpres maupun undang-undang baru dibutuhkan untuk perlindungan konsumen perumahan.
Salah satu hal yang diusulkan adalah penerbitan sertifikat layak jual bagi produk properti.
Tapi DPR jangan cuma gebrak meja, buatlah regulasi.
Kalau untuk ease of doing business kita buat omnibus law.
Ayolah pemerintah, DPR, buatlah Omnibus Law perlindungan konsumen.
Tidak cuma melihat lokasi, lokasi, dan lokasi.
Harus ada sertifikat layak jual.
Bahwa unit ataupun produk properti yang dijual ini.
Memang layak untuk dijual kepada publik.
Kepada konsumen, kepada masyarakat.
Agar tidak ada terjadi kasus.
Jadi semacam guaranti, jaminan.
Bahwasanya ini adalah barang yang terjamin.
Baik produknya, perizinannya.
Kasus Meikarta bukan satu-satunya perkara jual beli yang bermasalah.
Frans Sugiharto telah menyetorkan uang lebih dari 200 juta rupiah.
Untuk pembelian dua kafling tanah senilai 200 juta rupiah.
Di Bufana Village Regency, Tangerang, Banten pada 2009.
Setelah 3 tahun berlalu,
Pensiunan pegawai BUMN perminyakan tersebut belum menerima apa yang menjadi haknya.
Karena pihak pengembang ingkar janji.
Kompleks perumahan tak pernah dibangun.
Sampai awal 2022.
Frans hanya menemukan hamparan lahan kosong.
Yang ditumbuhi rumput tinggi di area tersebut.
Tolong dilihat bahwa mereka ini adalah.
Menyisihkan uang dari jerih payahnya.
Untuk kehidupan masa depan mereka.
Saya harap pengembang ini juga terketuk hatinya untuk dapat.
Semaksimal mungkin bagi mereka.
Terutama yang sangat membutuhkan.
Sebelum berubah nama menjadi Buvana Village Regency.
Kompleks perumahan yang berlokasi di Desa Cikasungka, Kecamatan Solear, Kabupaten Tangerang.
Dipasarkan sejak 2016 dengan nama Ayana Village Regency.
Dalam brosurnya, pihak penjual menjanjikan rumah sebanyak lebih dari 1.500 unit.
Dengan luas tanah 60 hingga 96 meter persegi.
Kisaran harganya antara 130 sampai 300-an juta rupiah per unit.
Perumahan yang diklaim memiliki lokasi strategis.
Karena berjarak sekitar 100 meter dari stasiun Tiga Raksa itu.
Dilengkapi berbagai fasilitas seperti kolam renang, rumah ibadah, taman, medical center, fasilitas pendidikan, hingga area pertokoan. Ya, ini yang BPR. BPR.
Konsumen lain bernama Budi Wang tertarik dengan promosi pengembang tersebut.
Ia pun membeli dua unit ruko.
Dalam proses transaksi, Budi dan beberapa konsumen lain melakukan pembayaran secara langsung kepada pengembang.
Baik melunasi langsung maupun bertahap tanpa melalui KPR bank.
Karena ruko tak kunjung dibangun setelah bertahun-tahun, Budi melaporkan pengembang ke DPRD Kabupaten Tangerang pada Agustus 2020.
Saat pertemuan, Budi baru tahu ternyata pihak pengembang tidak pernah mengurus perizinan pembangunan secara lengkap.
Saya beli rukonya sekitar harga, saya ambil 2 unit ruko, satu cash, satu cash bertahap.
Jadi saya sudah masuk uang sekitar 720-an kurang lebih.
Itu saya tahu dari pertemuan dengan DPRD, sebagian besar yang berurusan dengan perizinan datang dan dinyatakan memang izinnya nggak ada.
Cuma ada izin prinsip dan itu sudah mati.
Dari situ saya baru yakin bahwa ini kita merasa tertipu nih.
Karena jual rumah tapi kok izinnya belum ada.
CNN Indonesia menemukan pengembang pernah mengajukan konfirmasi ruang ke Dinas Tata Ruang Kabupaten Tangerang pada 2017.
Setelah konfirmasi tata ruang diperoleh, PT Sukses Indonesia Anugerah Properti selaku pengembang Bhuvana Village Regency.
Mengajukan izin prinsip ke DPMPTSP atau Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu sebanyak dua kali.
yaitu pada dua ribu tujuh belas dan dua ribu dua puluh satu
Dan akhir 2000.
Izin prinsip hanya berlaku selama 6 bulan.
Izin prinsip pun bukan satu izin yang memang dia boleh melakukan penjualan kepada masyarakat.
Belum, itu baru izin dasar sekali.
Dia harus ada step berikutnya harus memang ditempuh.
Izin prinsip, izin lokasi, nanti dalam izin lokasi nanti juga dia akan mengajukan IMB, ada persyaratan lagi yang memang harus dipenuhi.
Izin prinsip PT Sukses Indonesia Anugerah Properti telah habis masa berlakunya.
Pada pertengahan 2020. Hingga awal 2023, PT Sukses Indonesia Anugerah Properti tidak pernah lagi mengajukan.
Izin prinsip. Sebelum 6 bulan dari tanda tangan PTBD, tapi Karena tidak berizinnya. CNN Indonesia mengkonfirmasi legalitas lahan Bufana Village.

Pernah mengajukan pertek.
Atau pertimbangan teknis.

izin prinsip pt sukses indonesia anugrah property seperti niat kayak cewek
Pada 2020.
Namun, pengembang tidak pernah menindaklanjuti proses pembuatan sertifikat lahan.
Atas tanah yang diklaim sebagai lokasi perumahan.
Kalau di lapangan kebetulan saya pernah ke lapangan.
Meninjau langsung ke lapangan.
Hanya sebagian kecil dari 25 hektar itu yang sudah di cut and fill.
Sebagian kecil aja, mungkin sekitar 1 hektar lebih lah itu baru kita mobil.
Itu juga kami cek juga dengan tim pengukuran.
Kami petakan dari data yang ada di lapangan.
Kami petakan di kami, itu belum ada sertifikatnya sampai sekarang ini.
Meskipun tak memiliki sertifikat lahan,
Izin mendirikan bangunan ataupun perizinan yang lengkap.
Pengembang Bufana Village Regency berani melakukan penjualan rumah.
Ruko, dan kaveling kepada konsumen.
Tetapi rumah dan ruko yang mereka jual.
Hanyalah gambar-gambar di atas kertas dan brosur.
Tanpa wujud yang nyata di lapangan.
Untuk menarik minat konsumen,
Pengembang membangun gapura.
Dan sebuah rumah contoh berukuran 36 meter persegi.
Setelah menerima pengaduan konsumen dalam rapat dengan DPRD,
Pemerintah daerah Kabupaten Tangerang pada awal September 2022.
Menyegel lahan proyek perumahan Buvana Village Regency. Ya.
Salah satunya supaya tadi.
Warga, masyarakat kabupaten dan sekitarnya tidak tertipu lagi.
Kalau ini betul tidak berizin.
Penyegelan ini bukti bahwasanya.
Ya, Bufana ini betul-betul tidak ada izinnya.
Dan ketika ada pemasaran terkait perumahan ini.
Tidak ada korban-korban lagi.
Kasihan juga masyarakat.
Kerugian tak hanya diderita konsumen.
Tetapi juga kontraktor yang menjadi rekanan pengembang.
Pada pertengahan Desember 2020.
Sebuah perusahaan kontraktor mendapat kontrak kerja cut and fill.
Di lahan seluas sekitar 16.000 meter persegi.
Atau sekitar 1,6 hektar di lokasi Buvana Village Regency.
Pekerjaan yang dilakukan antara lain.
Melakukan pengukuran dan meratakan lahan.
Hal yang biasa dilakukan pada tahap awal konstruksi.
Pekerjaan telah diselesaikan pada Januari 2000.
Namun, hingga setahun setelah pekerjaan selesai,
Tagihan senilai lebih dari 1,2 miliar rupiah.
Tak kunjung dibayarkan oleh pihak pengembang.
Di mana per 20% kita bisa ajukan invoice,
Persen lagi ke invoice seperti itu, Pak.
Nilai kontrak itu di 1,3 ya, Pak.
Itu dari beberapa tahap pekerjaan.
Dari pembersihan, perapihan.
Sampai dengan pematangan.
Pembayaran yang sudah kita terima itu.
Kurang lebih baru baru sekitar 30 jutaan, Pak.
Yang sudah kita terima.
Untuk proyek tersebut.
Jadi masih ada sekitar outstanding di 1,2 M.
Seorang pembeli bernama Meliana.
Pada 2016 mengeluarkan uang senilai lebih dari 230 juta rupiah.
Untuk memborong 5 unit kafling tanah.
Yang kemudian berubah nama menjadi Bufana Village Regency.
Saat itu, Meliana tertarik karena ada diskon hingga 40%
Untuk pembelian 5 unit kavling.
Setelah lebih dari 3 tahun tak kunjung.
Ada tanda-tanda pembangunan.
Ia pun mulai berupaya agar uang yang telah ia setorkan dapat kembali.
Ia mendatangi manajemen di kantor pusat pengembang.
Yang berlokasi di kawasan Tangerang Selatan pada 2009.
Ketemu sama manajemen waktu itu.
Dan mereka tuh menyatakan pokoknya ini pasti akan dibangun.
Dia menjanjikan seperti itu.
Dia bilang semuanya sedang ada masalah di internnya mereka.
Terus sempat juga mereka bilang kalau ini lahannya ini mau dibeli sama Alam Sutra.
Saya ada recordingnya pada waktu itu.
Bahkan ada sempat juga saya sempat teriak waktu itu.
Saya bilang saya nggak peduli Bapak mau jual ini ke Alam Sutera, Alam Fana kek.
Ya kan, alam gaib itu nggak ada urusannya sama kita.
Karena memang tidak pernah ini dibangun.
Karena tak ada titik temu, pada 2020 Meliana dan sejumlah konsumen.
Melaporkan pihak pengembang ke Polda Metro Jaya dengan tuduhan penipuan.
Pada awal 2023, Polda Metro Jaya menetapkan tiga orang tersangka dalam kasus ini.
Dan sejauh mana progresnya, saat ini sudah menetapkan tiga tersangka.
Ada MBA, ada TLK, dan juga ada VW.
Pasal yang dipersangkakan dalam menetapkan proses penyidikan terhadap tersangka.
Ini adalah pasal 378 KUH Pidana dan juga pasal 372 KUH Pidana.
Adapun sangkaan di mana tersangka telah melakukan pemasaran dan penjualan terhadap unit rumah.
Ruko maupun kafling ya, pada perumahan bernama Buvana Village Regency.
Para konsumen. Jadi uang sudah diterima dan belum sama sekali memiliki bidang tanah yang sesuai dengan dipasarkan oleh developer tersebut.
Masih ada lagi kasus properti semacam ini di Jabodetabek.
Antara 2019 hingga 2021, Subdit Harda Ditreskrimum Polda Metro Jaya menerima dan melakukan penyelidikan maupun penyidikan.
Terhadap 5 laporan kasus perumahan bodong dengan modus serupa.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Pengaduan kasus perumahan terbanyak adalah masalah pembangunan yang mangkrak.
Ketiadaan dokumen sertifikat bagi konsumen.
Serta bangunan yang tidak sesuai spesifikasi.
Transaksi itu banyak permasalahan, khususnya di iklan.
Bagaimana konsumen jangan terjebak oleh gimmick.
Dan juga bagaimana iklan-iklan pelaku usaha bahwa ini rumah ini murah, rumah ini bagus, dan rumah ini sangat strategis.
Ternyata memang nggak punya legalitas izin yang lengkap.
sehingga itu menjadi bumerang bagi konsumen
sehingga itu menjadi bumerang bagi konsumen
Ketika sudah bayar DP, sudah membayar sejumlah uang, ternyata tidak dibangun.
Makanya oleh sebab itu kita harus menyampaikan juga bagaimana teliti, cerdas, dan juga cermat.
Agar tidak dirugikan, konsumen harus jeli dan teliti melihat legalitas lahan pengembang.
Dan tidak hanya terpaku pada lokasi, promosi dan diskon.
Serta kemudahan pembayaran langsung kepada pengembang.
Lokasi yang strategis dan tidak jauh dari stasiun.
Jangan gampang tergiur.
Nyatanya banyak sekali hal yang harus Anda perhatikan sebelum Anda membeli sebuah rumah.
Banyaknya kasus penipuan yang dilakukan oleh pengembang nakal.
Menjadi hal yang harus Anda perhatikan bagi Anda para pencari rumah.
Sebelum Anda membeli sebuah rumah, pastikan Anda mengecek beberapa hal sebagai berikut.
Jangan membeli sebuah rumah dari pengembang yang memiliki jejak permasalahan di pembangunan sebelumnya.
Lalu Anda harus memastikan dokumen lahan legalitas pengembang.
Dengan mendatangi BPN maupun Dinas Tata Ruang setempat.
Untuk mengecek izin mendirikan bangunan maupun sertifikat tanah.